Aku boleh nambah nggak?
Katanya mau diet.
Yaudah, aku gak mau makan.
Boleh, boleh, boleh.
Satu aja deh, Pak. Eh, Bang.
Mana, Ceng?
Gak tahu kok pada ke mana nya?
Anak-anak ke mana ya?
Tahu, ini juga lagi dicari.
Apa kita cari ke danau aja, Kum?
Gak bakalan ketemu nyari di sana, Ceng.
Gak bakalan ada.
Bentar, bentar, bentar, bentar, Kum.
Doi, anak-anak mana?
Ada deh. Saya juga nggak tahu.
Kayak berisik lagi. Jangan ketawa-ketawa.
Kita cari lagi aja Kang Dadang.
Ya kita pulang aja kalau begitu.
Saya titip Debbie sama kamu ya.
Kalau titip sama kamu, saya tidak khawatir makanannya juga.
Saya mau ke Cibulan ya.
Yuk.
Cilok cihuy mah 500-an.
Satu porsinya berapa, Kang?
Murah, Neng, satunya teh 500-an.
Saja, Kang. 2.000.
Susah sekarang mah nyari lowongan pekerjaan teh.
Sabar aja, Neng.
Nanti juga kalau sudah rezekinya pasti dapat.
Pakai bumbu, Neng?
Kalau anak kita sudah sekolah.
Bisa jalan sendiri.
Tiap hari ngobrol terus.
Mereka mah enak.
Punya emas banyak.
Ngalor ngidul, nggak ada masalah.
Kang Asep, emas kamu di Pegadaian harus dicek terus.
Nanti kalau nggak dicek, dilelang loh.
Dia mah tahu, sering gadai, Kang.
Saya emang nggak pernah gadai, Karsom.
Yang mau digadai juga nggak ada ya?
iya dun betul
kau mah enak banget
kau mah enak banget
Kang.
Akang.
Gelangnya tolong digadai ya.
Kita kan butuh uang.
Emangnya uang kita sudah tidak ada lagi dah?
Akang teh hemat-hemat.
Ingat ya, Kang.
Awas, jangan sampai ketahuan orang.
Nanti jadi omongan orang sekampung.
Akang jalan dulu ya.
Seragamnya ditaruh di lemari aja ya.
Kita makan dulu.
Sebentar ya, Tante.
Kak Febri taruh sini ya, Deb.
Boleh nggak Jeniper nginep di sini?
Jennifer sekalian makan ya.
Kalau saya nggak nginep di sini, Kum.
Saya cuma nganterin Jennifer aja.
Makan dulu dong.
Pasti boleh nginep di sini, Kum.
Tapi saya tidur di mana?
Kau makan dulunya.
Ini ada yang mau cobain tempenya.
Saya duduk di sini, Kum.
Saya duduk di sini nggak apa-apa, Kum.
Berdoa dulu sayang.
Pasti sekarang si Oma Eros lagi nyesel.
Karena udah ninggalin opa Ustadz.
Pak Ustadz mah orangnya suka nggak pede.
Ucapin terima kasih sama kamu tuh.
Nggak mau nganterin ke Cidahu.
Aku boleh nambah nggak?
Katanya mau diet.
Lo gak mau makan?
Boleh, boleh, boleh.
Satu aja deh, Pak.
Pokoknya mah Neng teh harus istirahat.
Jangan banyak kegiatan.
Kan ada Bu Narsi.
Pokoknya mah istirahat total.
Kalau Neng butuh apa-apa langsung aja telepon Akang.
Neng teh gak capek kalau ke mana-mana.
Ya sabar atuh, Neng.
Kalau akang ada uangnya juga pasti dibeliin atuh.
Neng teh kan mau ngelahirin, jadi akang teh butuh nyiapin biaya.
Kak, aku boleh nggak ikut nginap di rumah Kak Febri?
Boleh-boleh aja sih, Fer.
Nanti kamu tidur di mana?
Aku bisa kok tidur di bawah.
Di rumah juga aku biasa.
Tidur di lantai.
Masa kamu tidur di lantai?